Sementara itu 1.000 pengendara taksi online menggelar aksi damai.
Dengan melakukan long march dari kawasan Senayan ke gedung DPR dan juga Istana Negara.
Mereka menuntut pemerintah mencabut Peraturan Menteri Perhubungan No. 32 Tahun 2016.
Tentang pengoperasian angkutan berplat hitam.
Para supir taksi online ini sudah berkumpul di Senayan sejak pukul 11 siang.
Untuk melakukan long march ke gedung DPR dan Istana Negara.
Mereka datang atas nama berbagai perusahaan taksi berbasis online.
Yang menganggap peraturan itu hanyalah bentuk monopoli yang ingin mematikan usaha mereka.
Sepuluh orang perwakilan mereka telah dipanggil ke istana, sedangkan yang lain masih berada di Senayan.
Untuk mengantisipasi terjadinya kericuhan, pihak kepolisian telah menyiagakan 614 anggotanya.
Yang tersebar ke lokasi aksi tersebut. Driver akan mengadakan aksi damai istilahnya Save Driver Online, hashtagnya Save Driver Online, bahwa kita.
Menolak Permenhub nomor 32 tahun 2016. Permenhub nomor 32 2016 mengenai SIM A umum. SIM A umum, KIR, balik nama STNK kita ke perusahaan.
Dan mempunyai pool. Dan kelima, mempunyai bengkel kita sendiri.
Itu kebijakan-kebijakan titipan pengusaha-pengusaha besar.
Kartel lah apa pun namanya itu pengusaha besar yang akan mematikan driver-driver individual seperti kita.
Nggak akan tututin.
Ada, enggak, masih ada rekan-rekan kita yang lain juga telah melakukan judicial review.
Dan kita misalkan itu kita akan melakukan gugatan ke pengadilan Jakarta Pusat.
Sementara itu sebanyak 614 personil kepolisian disiagakan untuk mengamankan aksi damai.
Para supir taksi online yang telah berkumpul di Senayan dan rencananya akan konvoi ke gedung MPR DPR.
Serta Istana Negara.
Petugas dari jajaran Polda Metro Jaya yang terdiri dari Polres Metro Jakarta Pusat.
Dan Polsek Metro Tanah Abang sudah berjaga.
Di lokasi parkir timur Senayan sejak pukul 9 pagi tadi.
Selain berjaga, mereka juga memfasilitasi aksi para pendemo dengan menyediakan bus.
Ada perwakilan 10 orang dari masing-masing perwakilan Grab, kemudian Gojek, dan Uber.
Yang mengarah ke Istana Negara untuk audiensi.
Audiensi dan langsung difasilitasi oleh Polda Metro Jaya dengan bus dari Polri.
Kemudian rencananya dari massa yang berkumpul di depan.
Parkir Timur ini masih konsolidasi dulu dari beberapa komunitas.
Untuk apakah mereka akan jadi ke DPR MPR atau tidak, itu nanti masih menunggu.
Kita harapkan mereka dapat menyampaikan aspirasinya.
Dan kita fasilitasi untuk aman dan berjalan dalam keadaan tertib.